Sapa Indonesia Pagi kembali hadir untuk Anda, Saudara.
Untuk mendalami kasus Vina, Komisioner Komnas HAM mendatangi Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jabar memeriksa sejumlah saksi.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mendatangi Polda Jabar untuk memeriksa sejumlah saksi untuk mendalami aduan dugaan pelanggaran HAM di kasus Vina.
Saat ini, Komnas HAM telah menerima dua aduan terkait dugaan pelanggaran HAM di kasus Vina. Artinya setelah ini.
Tim kuasa hukum Pegi Setiawan, tersangka kasus pembunuhan Vina Cirebon, mengajukan penangguhan penahanan ke Polda Jawa Barat.
Perwakilan tim kuasa hukum Peggy Setiawan mendatangi Polda Jabar pada Kamis kemarin.
Kedatangan mereka dilakukan untuk mengajukan penangguhan penahanan Pegi.
Serta meminta salinan berita acara pemeriksaan. Kuasa
Hukum mengatakan kedua permintaan tersebut kini dalam proses kepolisian. Agenda hari ini kita tetap mengajukan penangguhan penahanan kepada
Pihak kepolisian, ya, serta kita meminta.
Salinan BAP. Nah, yang dua hal ini yang saya sebutkan di belakang.
serta meminta salinan berita acara pemerintah
Maupun salinan BAP itu masih diproses.
Sementara di kediaman orang tua Pegi,
Sebanyak 65 pengacara dari sejumlah organisasi advokat di sejumlah daerah.
Menyampaikan kesediaannya untuk membela Pegi Setiawan.
Para pengacara ini ingin membantu secara sukarela.
Saat ini sudah ada 65.
Pengacara atau advokat yang sudah resmi menandatangani surat kuasa untuk membela Pegi Setiawan.
Mereka semua itu ya tergugah, tidak dibayar ya Bu ya, tidak dibayar oleh keluarga Pegi Setiawan.
Mereka tergugah ingin membantu, ingin menegakkan hukum, ingin menegakkan keadilan.
Mereka dari lintas organisasi advokat dan dari lintas daerah.